Seorang mahasiswa di Kota Pasuruan menabrak truk tangki yang sedang berhenti di bahu jalan di kawasan Pantura Rabu pagi.
Diduga penyebab kecelakaan disebabkan karena korban mengantuk saat mengendarai sepeda motor.
Dalam kondisi kritis, korban tergeletak di bawah truk tangki menunggu pertolongan.
Warga yang mencoba mengevakuasi tidak berani bertindak karena kondisi korban yang memprihatinkan.
Kecelakaan yang terjadi di ruas Jalan Raya Gempol Kraton di Desa Raci ini berawal dari korban mengendarai sepeda motor dengan kecepatan tinggi dari arah barat menuju timur.
Diduga mengantuk, korban akhirnya tidak bisa menguasai kemudi dan langsung menabrak bambu dan terpleset hingga menabrak truk tangki yang sedang berhenti di bahu jalan.
Bagian depan sepeda motor rusak parah, sedangkan korban tergeletak dengan kondisi kepala terbentur bemper belakang truk.
Dari pemeriksaan polisi, korban bernama Ainul Yakin.
Warga desa Beji, Pasuruan.
Langsung nabrak ini ya? Iya. Ngantuk atau gimana? Ngantuk mungkin. Oh, kenceng mau? Iya kenceng, bukan cepat. Usai diperiksa, korban langsung dibawa ke RSUD Bangil untuk mendapatkan perawatan medis.